Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.
Kita sekalian, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Selamat malam, saudara sekalian. Saya berterima kasih.
Saya minta kehadiran saudara-saudara karena tadi malam kami juga mengadakan jumpa pers di mana kami.
Menyampaikan berita yang kami terima bahwa ada salah satu anggota kami dari Badan Pemenangan.
Prabowo Sandi, ya, yaitu Ibu Ratna Sarumpait.
Mengaku kepada kami dianiaya. Dan kami lihat sendiri dan waktu itu sudah.
Beredar berapa foto mukanya seperti itu, bengkak dan sebagainya. Dan akibat itu ya kami merasa.
Sangat terusik, sangat khawatir, dan karena itulah kami menyampaikan.
Tadi malam. Ternyata sesudah itu kami dapat laporan bahwa mungkin ada cerita-cerita lain dan akhirnya.
Hari ini Ibu Ratna Sarumpaet menelpon tim kami, minta maaf dan akhirnya juga menulis surat kepada
Saya minta maaf bahwa beliau ngaku bahwa beliau berbohong. Kemudian kalau tidak salah beliau juga sudah.
Melaksanakan jumpa pers.
Di rumah beliau.
Jadi saya di sini.
Atas nama pribadi.
Tentunya pimpinan daripada.
Saya minta maaf kepada publik.
Sesuatu yang belum diyakini.
Kami pun menyampaikan niat kami.
Untuk ketemu Kapolri sehingga.
Hal ini bisa diklarifikasi.
Kejadian itu tidak terjadi.
Bahwa tidak terjadi.
Inilah yang membuat kita.
Karena masalah ini.
Juga tidak bisa.
Dilepas dari kejadian-kejadian.
Berbagai kejadian-kejadian lainnya.
Yang semuanya sampai sekarang belum jelas.
Saya telah meminta.
Ibu Ratna Sarumpaet.
Mengundurkan diri dari.
Dari Badan Pemenangan.
Dan beliau sudah lakukan itu.
Sudah ya, sudah ada suratnya.
Yang kedua juga.
Kalau ada proses hukum.
Yang harus dilaksanakan ya.
Beliau harus bertanggung jawab.
Saya kira demikian intinya ya.
Beliau sudah mengundurkan diri.
Tidak bisa juga.
Mentolerir berita-berita bohong.
Dan untuk itu kami juga tegas.
Kalau ada tim kami yang berbohong.
Ya, kami akan tindak.
Dan kami akan.
Aparat untuk melakukan.
Sesuai dengan hukum.
Saya jelaskan di sini.
Mengapa saya waktu itu sangat terusik?
Ibu Ratna Sarumpaet adalah.
Pribadi yang saya hormati.
Yang saya kenal cukup lama.
Dan beliau selama ini.
Figur yang terkenal.
Selalu membela orang yang susah.
selalu membela orang yang susah
Hormat sama beliau.
Bisa dikatakanlah, boleh dikatakan saya sangat.
Saya memang sudah berapa bulan tidak kontak langsung.
Begitu saya dengar bahwa beliau mengaku.
Bahwa beliau.
Dianiaya saya.
Ya, katakanlah saya sangat sedih.
Kami semua sangat khawatir.
Alhamdulillah tidak terjadi.
Jadi itu yang saya ingin sampaikan.
Keterangan saya cukup ya.
Dalam hal ini.
Jelaskan, beliau usianya 70 tahun.
Dan saya dapat berita dari keluarganya berapa bulan ini.
Ada beberapa kegiatan dan tindakan beliau yang
Bisa dikatakan kemungkinan.
Beliau di bawah tekanan.
Kejiwaan atau depresi dan sebagainya.
Bahkan saya dengar.
Ya, ada indikasi-indikasi bahwa beliau memang di bawah tekanan jiwa yang sangat berat.
saya kira demikian dari saya
mungkin ada pertanyaan kalau nggak ada
pak daniel ya
Mungkin ada pertanyaan.

pada akhirnya kan itu
Kan.
Ada pertanyaan bahwa motif politik, Pak, di balik pengeroyokan Ibu Ratna Sarumpaet. Pada akhirnya kan itu tidak terjadi, Pak. Apakah sudah ada komunikasi yang dilakukan dengan pihak sebelah seperti meminta maaf atau seperti itu, Pak, atau ke depannya seperti apa?

atau hari ke depannya

saya kira tidak
Ya.
Kan situasinya baru.
Jam 3.

Aku dia bohong. Ya. Pak, soal intimidasi dan gangguan kejiwaan tadi bisa diperjelas, Pak, maksudnya apa, Pak? Yang depresi itu, Pak? Apakah itu dari pihak orang lain atau gimana, Pak?
Saya tidak tahu.
Tiap orang kan bisa saja mengalami.
Beliau usia 70 tahun.
Ada masalah mungkin ekonomi, masalah macam-macam, ya kan.
Kita tidak tahu.
Ya, saya juga tidak mau itu.
Urusan privasi, saya tidak mau campuri ya.
Tapi dalam hal ini saya juga empati sama beliau.
Saya kasihan sama beliau sebagai manusia.
Dia mengatakan bahwa dia tidak tahu kenapa dia berbohong.
Permintaan maaf ini mewakili seluruh atas nama Koalisi Indonesia Adil Makmur, Pak? Iya.
Kan pemimpinnya. Ya.
Saya pemimpinnya, saya tanggung jawab.
Pak, untuk upaya hukum apakah akan melaporkan Ibu Ratna terkait
Ya itu.
Tim hukum yang akan proses.
Tapi saya katakan, saya kira beliau juga korban ya.
Sebagai manusia ya.
Saya berempati, saya kira demikian.
Pak, tanggapan pelaporan Farhat Abbas, Pak, terhadap Bapak dan Bang Sandi dan lain-lain. Kalau
Menurut Farhat Abbas saya akan ke neraka.
dia ke neraka
Ya, saya bersyukur tidak terjadi.
Dan saya di depan rakyat Indonesia saya minta maaf.
Tapi saya tidak merasa bahwa saya berbuat salah.
Tapi itu ya sudah, namanya kita baru belajar ya.
Tim saya ini baru berapa bulan.
Tapi tidak ada alasan ya, kita kalau salah kita akui salah.
Ya, oke, terima kasih.
Ini yang muda-muda.
Oke, saya lanjut menjelaskan beberapa hal. Ya.
Kawan-kawan sekalian.
Seperti tadi disampaikan oleh Pak Prabowo.
Juga itu mewakili seluruh Badan Pemenangan Nasional.
Pak Prabowo menyatakan permohonan maaf karena.
Mengkonsumsi berita bohong yang disampaikan oleh Bu Ratna.
Jadi tentu kami dalam posisi ini merasa dirugikan.
Oleh Bu Ratna Sarumpaet karena beliau sudah berbohong.
Terhadap Pak Prabowo, kemudian terhadap Bang Sandi.
Terhadap Pak Amin Rais, bahkan seluruh tim.
Kenapa begitu? Karena prosesnya, kronologisnya.
Memang agak unik, selain kemudian kami menerima.
Gambar yang tersebar di sosial media itu.
Ternyata juga Bu Ratna secara langsung itu mendatangi.
Menyatakan dengan penuh keyakinan beliau dianiaya.
Jadi datang langsung ke Pak Joksan menyatakan bahwasannya.
Beliau dianiaya. Kemudian minta ketemu dengan Pak Prabowo.
Kemudian ditemui oleh Pak Prabowo juga menyatakan dengan
Hal serupa, jadi penuh dengan meyakinkan.
Menyatakan beliau dianiaya. Dan Pak Prabowo ini kan.
Dengan semua orang yang dizolimi.
Yang minta bantu itu dibantu. Banyak kan orang yang sudah.
Datang ke beliau, misalnya minta bantuan secara ekonomi.
Minta bantuan secara politik. Jangan lupa loh, dulu juga.
Pak Jokowi datang ke beliau minta bantuan secara politik.
Pak Ahok datang ke beliau minta bantuan secara politik.
Terakhir ini Bu Ratna juga datang ke beliau minta bantuan karena.
Beliau dianiaya, beliau tidak pernah berprasangka buruk terhadap mereka-mereka.
Yang datang minta bantuan ke beliau. Dia terenyuh begitu ya.
Terenyuh dengan hal ini karena datang langsung ke beliau.
Kemudian apalagi Pak Abu ini, Bu Ratna Sarumpaet ini adalah
Tim Jurkam Nasional. Jadi Jurkam Nasional karena bagian dari tim.
Tentu beliau bisa berkomunikasi langsung dengan.
Dengan banyak elit-elit Badan Pemenangan Nasional.
Jadi itu yang bukan cuma kami sekedar kebobolan, tapi ternyata.
Karena beliau posisinya juga sebagai jurkam nasional, tentu elit-elit di BPN ini.
Terbuka dengan siapa pun, itu pertama. Jadi memang beliau aktif sekali menemui.
Pak Joksan, kemudian Pak Prabowo dan sebagainya, dan kita terbuka dengan itu.